Oke, selanjutnya kita akan lihat bagaimana suasana terkini di tempat pemungutan suara Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno.
Ini pasangan calon dengan nomor urut 3, ini DKI Jakarta kita lihat saat ini calon gubernur Anies Baswedan di tempat pemungutan suaranya kalau kita lihat sudah selesai begitu mencoblos, memberikan hak suaranya bersama dengan istri dan juga anaknya.
Dan saat ini tadi baru saja selesai mencelupkan tangan kelingkingnya ke tinta dan ini menunjukkan untuk bahwa ketiga orang ini sudah melakukan atau hak suaranya sudah dilakukan begitu.
Dan sangat optimis tadi ya kalau kita lihat dari laporan Katrina Inandia juga koresponden kami bahwa akan menang begitu, menang telak begitu di tempat pemungutan suaranya sendiri.
Oke, kita lihat di sebelahnya ini adalah gambar atau situasi.
Terkini di tempat pemungutan suara, calon wakil gubernur nomor urut 3 pasangan Anies yaitu Sandiaga Uno juga bersama istrinya juga sudah memberikan hak suaranya.
Oke, nanti juga seperti tadi disampaikan bahwa hari ini akan menjadi perjalanan yang panjang bagi setiap pasangan calon untuk Anies Baswedan dan juga Sandiaga Uno juga nanti akan dijadwalkan akan bertemu dengan ketua umum.
Dari DPP Gerindra dan juga Partai PKS.
Dan nanti akan terus memantau hasil quick count di posko tempat pemenangan kedua pasangan ini gitu ya.
Dan yang jelas kita masih belum tahu apakah pilkada ini nanti DKI Jakarta khususnya akan bisa berlangsung satu kali putaran atau.
Seperti yang diprediksi beberapa lembaga survei.
Dua putaran gitu. Jadi ini masih cukup jauh perjalanannya ya, masih ada beberapa jam lagi untuk bisa menentukan apakah pilkada kali ini khususnya DKI.
Jakarta bisa satu kali putaran atau harus dua kali putaran.
Kalau dua kali putaran bisa dipastikan suasananya akan semakin memanas lagi karena hanya akan ada dua kandidat begitu.
Dua pasangan calon.
Pasangan calon yang nantinya akan bersaing untuk memperebutkan suara mayoritas dari warga Jakarta.
Oke. Dan bagi Anda seluruh warga Jakarta dan juga warga Indonesia yang mengikuti pemilihan pilkada serentak hari ini, masih ada kurang lebih waktu 4 jam lagi untuk memberikan Hak suaranya, 4 jam lagi. hak pilihnya.
Datang ke tempat pemungutan.
Suara masing-masing. Kalau mungkin beberapa hari ke belakang sampai dengan kemarin juga Alfian masih ada masyarakat atau warga yang kebingungan begitu.
Bagaimana sih sebenarnya cara memberikan hak suaranya? Apakah mereka terdaftar dalam DPTK ataukah mendapatkan formulir C6K?
Nah, ternyata kalau kita boleh sampaikan lagi mungkin bagi Anda yang masih kebingungan, ini bagaimana caranya jika Anda memang sudah terdaftar di dalam DPT.
Sebelum hari pencoblosan, artinya hari ini 3 hari sebelum pencoblosan ini Anda sudah mendapatkan semacam surat.
Ya, surat pemberitahuan yaitu melalui form C6.
Nah, ini Anda bisa langsung dapat datang ke tempat pemungutan suara yang sudah tertera dalam form C6 atau surat pemberitahuan tersebut ini pada hari ini, yaitu pada pukul 7 sampai dengan nanti siang.
Ditutup pada pukul 13 waktu Indonesia Barat.
Nah, ada pertanyaan juga.
Nah, kalau misalnya tidak mendapatkan.
Form C6 tapi namanya juga sudah masuk atau artinya terdaftar dalam DPT, ini akan seperti apa?
Jadi bisa menunjukkan iktp atau KTP elektronik, artinya tetap bisa memberikan hak pilihnya, hak suaranya hanya dengan menunjukkan kartu identitas yaitu semacam iktp atau KTP elektronik ataupun paspor.
Paspor. Tapi jangan lupa juga harus membawa kartu keluarga yang asli.
Untuk membuktikan juga bahwa mereka ini berhak dan juga.
Merupakan warga dari kawasan di TPS tersebut.